Informasi berikutnya, kebakaran hebat di ibu kota.
Sabtu malam sejumlah rumah dan kios pedagang di Jalan Sabeni, Pasar Kambing, Tanah Abang, Jakarta Pusat hangus dilahap si jago merah.
Api diduga berasal dari korsletnya mesin pemarut kelapa di salah satu kios hingga akhirnya membesar.
Banyaknya material yang mudah terbakar ditambah kencangnya tiupan angin membuat amukan si jago merah semakin menjadi.
Warga pun langsung berusaha memadamkan api dengan peralatan seadanya, berharap api bisa dipadamkan.
Kebakaran yang melanda kawasan pasar tradisional dan pemukiman padat penduduk ini terjadi saat warga tengah bersiap untuk merayakan malam takbir Idul Adha.
Tiba-tiba muncul kobaran api dari salah kios penjual kelapa yang langsung membesar dan menyambar ke rumah warga.
Diduga api akibat korsletnya mesin pemarut kelapa.
Data sementara 3 rumah beserta belasan kios hangus dalam peristiwa.
Kebakaran ini.
Ya, persisnya saya nggak tahu, saya kan dagang di sini. Tahu-tahu air apa itu api udah gede gitu aja. Yang kebakar.

Nama Pak Haji siapa, Pak Haji?